Buka puasa dengan segelas es atau sirup yang manis-manis, memang rasanya harus ke sini lihat ya dong gitu. Memang rasanya enak banget ya.
Atau menyantap kolak dan juga es cendol.
Iya, meskipun enak di lidah, tapi makanan buka puasa yang manis, bersantan, dan berlebihan itu.
Itu nggak bagus buat kesehatan kita gitu ya.
Tidak dianjurkan karena dampaknya tidak baik.
Nah, kita simak penjelasan dari dokter spesialis gizi berikut ini.
Setiap bulan Ramadan, beragam makanan dan minuman untuk berbuka puasa banyak dijual.
Beragam warna dan rasanya menggugah selera.
Seperti minuman dan makanan bersantan.
Ada juga minuman beraneka warna yang sangat menggoda mata.
Tak heran jika penjual minuman berwarna dan makanan bersantan selalu ramai didatangi para pembeli.
Ini sekarang saya baru beli ini.
Karena apa ya, kalau kata orang Sunda sih kabita gitu ya.
Yang manis-manis, terus buah-buahan. Kalau saya sih kayak gitu ya.
Setelah seharian menahan lapar dan dahaga, berbuka puasa dengan minuman manis yang berwarna sangat menyegarkan.
Ditambah lagi makan makanan bersantan tentu dapat menggugah selera makan kita.
Namun perlu diingat, konsumsilah sesuai dengan porsinya.
Sebab mengonsumsi.
Minuman berwarna ataupun makanan bersantan secara berlebihan dapat menimbulkan penyakit.
Dokter spesialis gizi klinik Johannes Chandrawinata menyebut,
Santan tidak dianjurkan dikonsumsi berlebihan baik saat buka puasa maupun sahur.
Kandungannya bisa meningkatkan kadar kolesterol jahat yang dapat menyebabkan penyumbatan pembuluh darah di jantung dan otak.
Lemak jenuh yang berlebihan bisa memicu naiknya asam lambung.
Sedikit sih tidak apa-apa.
Jadi sedikit yang menempel pada apa kolak pisang atau apa candil ya atau singkong, silahkan.
Sedikit sih nggak apa-apa, tapi jangan dihabiskan gula dan santannya ya.
Untuk menghindari kenaikan kolesterol LDL dan juga untuk mengurangi resiko kegemukan.
Sementara untuk minuman berwarna, pastikan pewarna yang digunakan adalah yang aman untuk bahan pangan.
Mengonsumsi bahan pewarna yang bukan untuk makanan atau minuman bisa memicu asma, menimbulkan kanker, dan mengakibatkan hiperaktivitas pada anak-anak.
Kalau kita ingin minum minuman yang berwarna, coba jangan terlalu banyak ya.
Pilih minuman yang berasal dari produsen yang dapat dipercaya.
Misalnya dari perusahaan multinasional ya.
Nah, itu biasanya pada mereka menggunakan zat warna yang
Memang untuk makanan.
Johannes menambahkan, saat berbuka puasa sebaiknya minum air mineral atau teh untuk mengurangi dehidrasi dalam tubuh setelah seharian berpuasa.
Kebutuhan tubuh akan glukosa bisa dipenuhi dengan mengonsumsi 3 butir kurma.
Dan jangan langsung mengonsumsi makanan berat.
Jadi, walaupun terkadang minuman berwarna dan makanan bersantan terlihat menggiurkan,
Anda harus lebih bijaksana ketika memilih minuman dan camilan untuk berbuka puasa.
Zayul Haq, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.